Setelah sempat tertunda akibat cuaca buruk, penyerahan medali pemenang cabang olahraga panjat tebing akhirnya dilakukan pada Rabu kemarin.
Ya, penyerahan medali emas beserta maskot PON 20 Papua kepada para pemenang diserahkan oleh Ketua Federasi Panjat Tebing Indonesia, Yenny Wahid.
Medali emas diberikan kepada pasangan atlet panjat tebing asal Papua, Abbas Hamid dan Nesti Stella Iriani Pedai.
Pasangan tersebut meraih emas panjat tebing di nomor speed classic mix yang dipertandingkan pada Senin lalu.
Abbas dan Nesti berhasil meraih medali emas dengan mengumpulkan 34,58 poin.
Sementara medali perak diraih pasangan Rahmat Adi Mulyono dan Dorifatus Syafiyah, atlet asal Jawa Timur.
Sementara medali perunggu diraih oleh pasangan Aspar dan Muji Mulyani dari DKI Jakarta.
Sebelumnya, penyerahan medali sempat ditunda lantaran cuaca buruk.
Medali emas.
Jadi terima kasih buat warga Papua semua sudah mau mendukung kita sampai kita bisa meraih apa yang kita cita-citakan di PON ini.